Siapa pun yang jadi my boyfriend harus bisa ngedance biar kita bisa seru-seruan bareng.
Gue gak bisa ngedance. Dan gue gak mau ngedance.
Jadi jangan paksa gue buat ngedance.
Ini udah sesuai schedule, oke?
Kalau misalnya nggak ada dance ya bakal garing banget lah.
Dance kita yang dijadiin konten atau video lo di lift yang dijadiin konten?
Banget. Bantuin aku lihat itu nggak salah kan?

Kerjakan lagi, saya boleh pulang kan, Pak? Ya, nggak apa-apa.
Udah, kamu boleh pulang sekarang. Makasih, Pak, saya permisi.
Selamat malam, Pak Alex.
Bu Nawang lembur masih di kantor ini?
Tadi kan kebetulan ada kerjaan yang belum selesai, Pak.
Jadi saya selesaikan daripada saya bawa pulang.
Oh ya, Pak Alex, masih ada kerjaan yang bisa saya kerjakan lagi, Pak?
Mumpung belum pulang.
Nggak ada, saya juga udah mau pulang kok.
Yaudah kalau gitu saya permisi ya, Pak, ya.
Saya pulang duluan. Mari Pak, selamat malam.
Sebenarnya aku masih penasaran.
Seberapa banyak yang Bu Nawang tahu soal hasil general check up itu?
Bu Nawang saya antar aja pulang ya.
Udah malam. Lagian jam segini susah nyari kendaraan umum.
Gak usah, Pak Alex, saya nggak mau ngerepotin Pak Alex.
Jang jemput saya di lobi sekarang ya.
Pak Alex, saya pulang sendiri aja ya Pak ya.
Bu Nawang biar saya antar aja pulang ya.
Kan kebetulan rumah kita searah.
Dan rumah Bu Nawang juga nggak jauh dari sini.

tidak perlu pak alex
Selamat.
Pak Remon.
Selamat malam, Ibu.
selamat malam ibu nawang
Selamat malam, Pak Remo.
Selamat malam, Pak Alex.
Uh.
Pak Remon ada apa malam-malam datang ke kantor saya?
Kalau nggak salah, kita malam ini kan nggak ada janji meeting ya, Pak?
Oh, saya memang sengaja datang ke sini.
Karena saya tahu Ibu Nawang ada lembur.
Saya akan jemput Ibu Nawang.
Kok Pak Remon bisa tahu kalau aku lembur?
Pak Remon pasti akan bahas masalah general check up itu lagi ke Bu Nawang.
Pak Remon, nggak usah, Pak.
Jangan, jangan, jangan pakai taksi online ya.
Saya siap mengantar Ibu Nawang ke mana aja Ibu Nawang.
Lagian kan ada obrolan kita yang masih gantung.
Sama seperti hati saya.
Kok ada usus goreng?

Siapa lagi kalau bukan Ketu?
Maksudnya batu bata?
Dia minta diadain rice bowl pakai usus goreng.
Kalau yang batu bata itu nggak pakai sambal.
Yang usus goreng doang telurnya double.
Lo mau nyobain yang mana, Put?

kau mau nyobain yang mana put
Mendingnya usus goreng sama batu bata.
Kalau lo nggak mau makanan ini, kita cari tempat lain yuk.
Gue sebenarnya penasaran sih, Ki.
Kalau usus goreng gue dibikin jadi rice bowl rasanya kayak apa?
Gue mau deh satu.
Tadi yang gak pedes apa?
Yang batu bata.
Ya, itu boleh.
Pangeran emang suka sama Putri.
Kalau dia nggak suka, dia nggak mungkin bela-belain bikin stand ini.
Mungkin gak ada yang tahu pupa itu apa.
Tapi gue tahu kalau Pupa itu singkatan Putri dan Pangeran.
Apa benar yang Rizky pikirin kalau pangeran suka sama gue?
Dia bikin stand kayak gini karena emang dia usil aja buat lucu-lucuan.
di ada ada siapapun

Gue cuma mau kasih tahu.
Nanti di tengah-tengah acara DJ Yasmin kan bakal mainin my favorite song.
Jadi kita berdua bakal dance, oke?
Dan bakal jadi konten IG.
Gue. Gue gak bisa.
Ngedance. Sejak kapan gue
Sejak lo jadi pacar gue.
Siapa pun yang jadi my boyfriend.
Harus bisa ngedance biar kita bisa seru-seruan bareng.
Dan gue gak mau ngedance.
Jadi jangan paksa gue buat ngedance.
Ini udah sesuai schedule, oke?
Kalau misalnya nggak ada dance ya bakal garing banget lah.
Dance kita yang dijadiin konten.
Atau video lo di lift yang dijadiin konten?